Landasan Udara Iswahyudi Madiun kembali menerima dua pesawat hibah F-16 dari Amerika Serikat.
Kedua pesawat ini akan melengkapi 18 pesawat dari total 24 pesawat F-16 terbaru yang akan memperkuat pertahanan udara Indonesia.
Inilah dua buah pesawat tempur F-16 yang tiba di Pangkalan Udara TNI AU Lanud Iswahjudi Madiun Senin siang.
Dua pesawat tempur F-16 jenis C dan D yang memiliki sistem persenjataan terbaru ini.
Diawaki oleh dua pilot dari Amerika Serikat dan satu pilot dari Lanud Iswahjudi Madiun, yakni Mayor Penerbang GM Yoga Ambara.
Kedua pesawat tempur F-16 ini diterbangkan langsung dari Amerika Serikat dan sempat transit di Hawaii dan Kepulauan Guam.
Sebelum akhirnya tiba di Pangkalan Iswayudi Madiun.
Kedatangan dua pesawat tempur ini.
Disambut langsung oleh Kepala Staf Koops AU2, Marsma TNI Doni Ermawan, didampingi dan Lanut Iswayudi, Marsma TNI Andiawan.
Kemarin mereka landing, terus tadi sudah start engine, 4 pesawat, terus yang satu masih ada trouble atau ada permasalahan flight control, yang satunya ECS, ECS itu Environment Control System.
Jadi ada dua masalah itu. Sehingga sementara ditinggal, sedang diperbaiki, insya Allah besok akan berangkat ke Indonesia.
Dengan kedatangan 4 pesawat ini, maka total pesawat yang sudah berada
Ada di Indonesia menjadi 18 unit.
Sedangkan sisa 6 pesawat lainnya direncanakan akan tiba di tanah air akhir Desember 2017 mendatang.